Pemerintah melalui Kementerian BUMN berencana membeli dua buah pesawat angkut Airbus A400M.
Nantinya pesawat angkut ini akan digunakan untuk mendukung program pemerataan logistik ke Indonesia Timur.
Nota kesepahaman pembelian pesawat Airbus A400M ini sudah ditandatangani sejak Mei lalu.
Dan rencananya meski dimiliki oleh Kementerian BUMN, pesawat akan dioperasikan oleh Pelita Air.
Dengan pilot dari TNI Angkatan Udara.
Sampai saat ini pemerintah belum mau terbuka terkait harga pembelian dua pesawat itu.
A400M merupakan pesawat angkut generasi terbaru buatan konsorsium Eropa.
Pesawat ini 1,5 kali lebih besar jika dibandingkan dengan Hercules.
Namun mampu mendarat dan lepas landas di landasan pendek dan tanah.
Kapasitas angkutnya pun mencapai lebih dari 30 ton dibandingkan Hercules yang mampu mengangkut 19 ton saja.
Selain itu, pihak Airbus juga berjanji memberikan transfer teknologi kepada PT Dirgantara Indonesia.
Bicarakan dengan Airbus, apa namanya.
Kemungkinan makanya Bu Nicke juga ada di sini, utamanya untuk BBM satu harga, untuk LPG, itu bagaimana untuk kargo.
Karena sering kali kalau kita memakai hanya kapal itu makan waktu lama, akhirnya jadi bisa memberikan impact inflasi.
Nah, jadi ini yang sedang kita pikirkan, tapi tentunya kita masih lihat, kita juga bicara kemungkinannya apakah ekspor kredit jangka panjang.
Kemungkinannya kita lihat juga masih kita perlu memperhatikan juga apa namanya neraca pembayaran kita secara menyeluruh.
Yang kita akan harapkan nanti kalau memang berlanjut itu adalah bagaimana yang harus pasti itu secara aturan adalah Undang-Undang 16 adalah MRO maintenance-nya.
Maintenance ini yang akan kita mintakan juga kepada mereka.
Itu banyak memberikan manfaat buat Indonesia dan Dirgantara, PT Dirgantara.
Dalam rangka pengembangan capability dan juga kesempatan untuk melakukan bisnis ya, kenapa tidak.
Ini sesuai dengan kita, kalau kita offset, kita harapkan sesuai dengan aturan undang-undang yang berlaku, Undang-Undang 16.